Salah satu yang khas dari Paskibraka adalah potongan rambutnya.
Dan Capaska Putri mengikuti rambut para polisi wanita.
Yaitu tiga jari di bawah daun telinga.
Hal ini juga berlaku bagi yang mengenakan hijab.
Bagi Capaska Putri, standar panjang rambut berguna saat mereka melakukan gerakan baris berbaris.
Agar lebih leluasa.
Sedangkan bagi Capaska Putra, rambut dipotong pendek agar seragam dan terlihat lebih gagah.
Potongan rambut peserta Paskibraka memang sudah ada aturan standarnya.
Kalau untuk Capaska Putri itu biasanya di ukuran 3 jari di bawah daun telinga.
Nah, kalau untuk yang putra itu biasanya di ukuran.
Kalau di ukuran gunting rambut itu ada namanya 3, 2,
Jadi kayak ada gradasi antara yang rambut atas, tengah, sama bawah.
Para Capaska ini berasal dari 48 provinsi yang diwakili sepasang putra dan putri.
Rambut demi tugas negara.
Mereka mengaku bangga karena dapat.
Mengikuti pelatihan.
Paskibraka Nasional.
Sebagai seorang pelajar, khususnya bisa membanggakan kedua orang tua juga, dan impian.
Saya sejak kecil juga.
Rasa saya waktu potong rambut itu.
Ini berarti menandai.
Udah mau masuk pelatihan.
Paskibraka Nasional dan itu.
Penghormatan yang sangat besar.
Selain pemotongan rambut,
Tahap pertama juga diikuti proses.
Pengukuran pakaian dinas upacara.
Pakaian ini akan digunakan.
Dalam upacara pengibaran bendera pusaka.
Di Istana Merdeka.
Selain itu, ada pembagian batik.
Dengan lambang Paskibraka.
Yang tidak ada pada tahun-tahun sebelumnya.